Masih terkait tentang pendorong pertumbuhan ekonomi.
Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Perdana Menteri Tiongkok.
Li Keqiang di Istana Bogor, Jawa Barat, Senin pagi.
Pada sesi pertemuan bilateral kedua kepala negara tersebut.
Dijadwalkan membahas kerjasama peningkatan ekonomi.
Investasi dan isu tentang kawasan yang menjadi perhatian kedua negara.
Perdana Menteri Li Keqiang tiba di Istana Bogor Senin pagi.
Dan disambut langsung oleh Presiden Jokowi.
Selesai penyambutan dengan upacara kenegaraan.
Keduanya berbicara singkat di Veranda Talk.
Dan dilanjutkan dengan pertemuan bilateral.
Didampingi delegasi kedua negara.
Kedua kepala negara akan membicarakan berbagai hal.
Dan perjanjian kerjasama seperti perdagangan dan investasi.
Serta sejumlah isu terbaru terkait dengan kawasan regional dan global.
Selain itu, Li Keqiang menandai 5 tahun.
Kemitraan Strategis Tiongkok Indonesia.
Dan 15 tahun kemitraan strategis ASEAN Tiongkok.
Pemerintah Indonesia sepakat meningkatkan kerjasama ekspor Indonesia ke Tiongkok.
Untuk hasil komoditas pertanian seperti buah-buahan, kelapa sawit, kopi, dan kakao.
Hasil kesepakatan ini diumumkan melalui sesi joint statement.
Atau pernyataan bersama oleh Presiden Jokowi dan Perdana Menteri Tiongkok.
Li Keqiang di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Senin siang.
Presiden Jokowi menjelaskan hasil pembicaraan bilateral kedua negara.
Menyepakati Indonesia akan meningkatkan ekspor komoditas pertanian sarang walet.
Serta menambah volume ekspor minyak sawit ke Tiongkok sebesar 500 ribu ton.